Tangis kesedihan pasangan suami istri ini tak terbendung melihat tubuh kaku putra mereka.
Warga perumahan Emplasmen Rambutan, Kecamatan Tebing Tinggi, Serdang Bedagai ini
Tak menyangka jika anak mereka yang masih berusia 10 tahun.
Tewas akibat tersengat listrik di kabel penyangga tiang listrik PLN yang tak jauh dari rumah mereka.
Korban tersengat listrik saat asik bermain dengan bergantung sembari berayun di kabel penyangga.
Kuat arus listrik yang diduga berasal dari kabel tersebut membuat korban langsung terpental.
Warga yang mengetahui kejadian itu telah berupaya membawa ke rumah sakit.
Namun korban tak berhasil diselamatkan.
Ya dipegang korban itu tadi lah, memang kawat itu tadi. Terus? Ya itulah terus kesetrum dia nyarang. Saya pikir pun memang nggak kesetrum, orang biasa seringnya main di situ. Jadi katanya sempat ditolong anak kakak? Iya, dipegang anak saya, rupanya kok terus dia kesetrum.
Baru dia terus bilang sama saya, "Mak, mak dapat tuh kesetrum," katanya gitu.
Korban ini yang lebih awal bermain, jadi bergelantung di situ, setelah itu tiba-tiba pingsan.
Ternyata itu kabel yang terjuntai itu ada arus listriknya, seperti itu kejadiannya.
Kira-kira ada nggak kelalaian dari pihak kalian nih Pak, dengan adanya kabel yang terbuka nih Pak?
Nanti proses lah nanti kita lihat.
Berkemungkinan dia ada kelalaian dalam.
Dalam hal tersebut.
Saat ini insiden masih dalam penanganan Polsek Tebing Tinggi.
Tersengat listrik ataupun kesetrum merupakan kondisi gawat darurat.
Menurut dokter umum Novandika K. Akbar,
Sengatan listrik sangat berbahaya bagi aktivitas jantung.
Jadi yang paling sering di-highlight sama tenaga kesehatan.
Kalau ada pasien tersengat listrik, satu dari jantungnya.
Karena ada risiko dari
Gangguan aktivitas listrik jantung.
Nah, gangguan aktivitas listrik jantung ini
Efek lanjutannya adalah bisa sampai ke henti jantung.
Jadi jantungnya berhenti berdetak.
Yang organ lain yang terkait dengan sirkulasi juga ikutan terganggu.
Jadi yang paling sering di highlight itu.
Selain menyerang jantung, sengatan listrik juga dapat mengakibatkan luka bakar pada kulit.
Serta kerusakan otot dan gangguan pada organ dalam.
Dr. Novandika menambahkan,
Ada beberapa hal yang dapat dilakukan sebagai pertolongan pertama pada korban sengatan listrik.
Pertama, matikan sumber listrik.
Kedua, jika arus listrik tidak bisa dihentikan.
Dorong tubuh korban dengan benda isolator yang tidak dapat mengantarkan listrik.
Seperti sapu atau tongkat kayu.
Jangan pernah menggunakan tangan kosong.
Ketiga, segera cari pertolongan medis.
Keempat, tetap bersama pasien hingga bantuan kesehatan tiba.
Listrik memang bermanfaat dan berguna bagi manusia.
Namun sumber listrik bisa jadi berbahaya jika kita tidak berhati-hati dalam penggunaannya.
Tim Liputan CNN Indonesia.